Aksi bakar diri ini dilakukan Ahmad Sah, seorang pengungsi Afghanistan berusia 22 tahun.
Api yang menyala di tubuhnya segera disemprot pemadam kebakaran oleh petugas keamanan gedung Forum 9.
Yang menjadi kantor Badan Urusan Pengungsi PBB UNHCR.
Ahmad Shah kemudian dilarikan ke Rumah Sakit Siloam dan kemudian Rumah Sakit Adam Malik untuk mendapatkan perawatan intensif.
Teman-teman Ahmad Shah menilai aksi itu akibat depresi selama 4 tahun.
Ahmad nekat coba mengakhiri hidup telah berulang kali dilakukannya.
Aksi itu sebagai bentuk protes dan kekecewaan pada pejabat UNHCR yang tidak juga menemui para pengungsi Afghanistan.
Padahal mereka telah melakukan aksi unjuk rasa dan menginap selama 30 hari.
Karena dia mengalami sakit depresi, stres selama 4 tahun dan sama sekali nggak ada didengar suara dia.
Nggak ada UNHCR dan IOM nggak peduli.
Kantor Wilayah Kementerian Hukum dan HAM Provinsi Sumatera Utara menyatakan.
Pihak berkomunikasi dengan UNHCR terkait tuntutan pengungsi Afghanistan.
Komunikasi yang kita lakukan kepada pihak-pihak UNHCR, pihak pemerintah provinsi.
Agar memfasilitasi supaya mereka bisa ditempatkan ke negara ketiga.
Dan tuntutannya mereka pada dasarnya ingin ditempatkan di negara ketiga.
Para pengungsi Afghanistan pada Selasa sore kembali menggelar aksi unjuk rasa di pintu masuk selatan gedung perkantoran Forum 9.
Mereka menggelar aksi duduk dan terus berorasi menuntut segera dijumpai pejabat UNHCR.
Aksi menginap akan terus mereka lakukan sampai tuntutannya terpenuhi.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.